Salah satu pemicu. Kita akan melihat kembali, nanti kita akan tanya dengan salah satu anggota DPR dari Komisi 10.
Tanggapannya terkait dengan wacana dari Kementerian Pendidikan dan juga Kebudayaan yang ingin menghidupkan kembali mata pelajaran PMP untuk masuk di kurikulum.
Tapi saya sebelumnya akan mengajak Anda, kita akan melihat bagaimana doktrin kental Pancasila melalui PMP di masa Orde Baru yang menjadikan Pancasila menjadi kata sakti.
Kita akan lihat doktrin Pancasila dalam PMP. Ini saya akan kasih lihat beberapa slide. Anda mungkin sambil bernostalgia, merefresh memori.
Kira-kira Anda dulu masuk dalam mata pelajaran dengan istilah yang mana ya? Dari mulai PMP, kalau saya dulu PPKN.
Soalnya ya, kita akan lihat ini dia yang pertama di tahun 1975, dimulai pada tahun ini.
Di mana pendidikan moral Pancasila atau PMP mulai nih dikenalin ke setiap sekolah yang ada di Indonesia bersamaan dengan dimulainya kurikulum 19.
Nah, pada saat itu PMP menggantikan budi pekerti atau etik dan juga pendidikan kewarganegaraan.
Kemudian berlanjut di 3 tahun kemudian, tepatnya maksud saya.
1 sampai dengan 2 tahun kemudian, tepatnya di tahun 1976 sampai dengan
Di mana belasan buku teks PMP pun kemudian diterbitkan.
Jadi ini apa ya, tonggak awalnya, awal mulanya. Lalu kita akan bergeser di tahun 19.
Beberapa tahun kemudian di mana indoktrinisasi Pancasila dilakukan lebih luas lagi jangkauannya.
Yaitu waktu itu ada namanya P4 atau Pedoman Penghayatan dan Pengamalan Pancasila.
Nah, di tahun yang sama, di tahun 1978 juga, Presiden Soeharto membentuk Dewan Penasihat Presiden yang bernama P7.
Dan menunjuk Ruslan Abdul Ghani sebagai ketuanya.
Di mana dengan dibentuknya P7 ini P7 ini memiliki tugas antara lain melatih para calon penatar.
Kemudian merancang materi indoktrinisasi.
Lalu kita geser berikutnya. Tepatnya di 1 Oktober 1978, Presiden Soeharto pada waktu itu membuka penataran P4 di tingkat nasional.
Untuk para pejabat senior pada waktu itu.
Nah, landasan utamanya demi menjaga stabilitas politik utamanya untuk menghadapi bahaya laten komunisme.
Nah, indoktrinisasi Pancasila ini maksud saya terus dihidupkan.
Sehingga apa orang-orang atau juga kelompok-kelompok.
Yang dianggap kontra atau berseberangan dengan pihak pemerintah.
Dianggap anti atau merongrong Pancasila.
Lalu berikutnya di tahun 1979 waktu itu tepatnya di bulan Maret dibentuk BP7.
Yaitu merupakan sebuah badan pembinaan pelaksanaan pedoman penghayatan.
Dan juga pengamalan Pancasila hingga kemudian 6 tahun berselang.

1985 dibuat atau diterbitkan ada satu undang-undang.
yaitu undang undang nomor delapan tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Yang mengatur tentang kewajiban organisasi masyarakat atau ormas-ormas.
Yang menjadikan Pancasila sebagai satu-satunya asas atau menjadi asas tunggal.
Oke, itu tadi kita lihat bagaimana perjalanannya, Anda ada di era yang mana.
Tapi kalau saya boleh pinjam istilah.
Ya, apalah artinya sebuah nama, yang penting isinya, bobotnya bisa diamalkan nilai-nilai Pancasila itu tadi.